Sidang lanjutan kasus jual beli jabatan di lingkungan Kementerian Agama dengan terdakwa mantan Ketua Umum P3.
Romahurmuziy kembali digelar di Tipikor Jakarta Pusat Rabu siang dengan agenda mendengarkan keterangan saksi.
Dalam sidang, Hakim Fazal Henry sempat memarahi saksi dan mengingatkan tentang ancaman pidana sumpah palsu.
Karena saksi memberikan keterangan yang berbelit.
Dua saksi yang dihadirkan dalam sidang kali ini adalah mantan Kepala Kantor Wilayah Kementerian Agama Jawa Timur.
HM Roziki dan sepupu Romi Abdul Wahab.
HM Roziki juga merupakan mertua dari Haris Hasanuddin.
Yang didakwa hakim memberikan suap senilai 325 juta rupiah kepada Romi.
Hakim mencecar Roziki pertanyaan terkait pengetahuan menantunya bertemu Romi di Jakarta dengan membawa sejumlah uang.
Dalam sidang juga ditunjukkan percakapan WhatsApp.
Dan rekaman telepon Roziki kepada Haris, namun Roziki terus berkelit. Silakan aja kalau berkilah. Cuma udah jelas tadi.
Dalam rekaman itu sudah jelas. Itu maksudnya.
Iya. Ya. Berarti tahu dari awal.
Silakan aja. Kalau saudara bilang nggak tahu juga nggak apa-apa.
Kalau tahu persisnya kan tidak tahu.
Iya, jumlahnya nggak tahu berapa kali saya ngomong, Pak. Iya.
Ya, seperti itu. Monggo silahkan.
Seperti apa maksudnya?
Seperti apa itunya itu seperti apa?
Ya, saya kan mengatakan hati-hati.
Ya itu. Hati-hati dari sisi apa?
Hati-hati jaga diri kah? Hati-hati karena bawa duit kah? Atau kenapa?
Iya, hati-hati kalau ke beliau, apalagi yang berkaitan dengan urusan duit.
Ah, berarti tahu dia bawa duit. Ya itu aja.